Kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Karena 4 penumpang dalam bus berhasil menyelamatkan diri.
Kobaran api dengan cepat membakar seluruh badan bus.
Metro Mini 610 jurusan Pondok Labu Blok M.
Di Jalan BDN 2, Cilandak, Jakarta Selatan, Kamis petang.
Orang penumpang di dalam bus panik.
Dibantu warga dengan peralatan seadanya.
Petugas pemadam kebakaran memadamkan kobaran api.
Yang telah membakar seluruh badan bus.
Sang sopir menuturkan.
Peristiwa ini bermula dengan adanya percikan api.
Pada bagian depan Metro Mini.
Akibat peristiwa ini,
Ruas jalan BDN yang menghubungkan kawasan
Fatmawati menuju Antasari.
Sempat mengalami kemacetan yang cukup panjang.
Badru Zamal, Jakarta.